Seorang anak kecil terbaring bosan di dalam kamarnya.
Aku harap cuaca cerah sehingga aku bisa bermain.
Bahkan bunga pun tertidur.
Kucing berantakan sekali.
Ayo bermain catur denganku.
Umurnya 7,5 tahun.
Tapi sangat imajinatif dan ingin tahu.
Meong. Sudah.
Kau bisa menjadi ratu merah.
Aku akan menjadi ratu putih.
Aku berharap aku bisa menjadi ratu nyata.
Kucing, duduk tegak.
Kau merobohkan semuanya.
Lihat kucing, kalau kau tidak baik.
Aku akan menempatkanmu di balik cermin.
Ruangan itu terlihat hampir sama dengan kita.
Mereka semua ditulis mundur.
Telah berubah menjadi tangan kiriku.
Alice begitu asik dengan ruangan di balik cermin.
Sehingga dia secara tidak sengaja tersandung.
Apa yang terjadi?
Apakah aku di dalam cermin kaca?
Dia memang jatuh ke dalam ruangan di cermin kaca.

apakah aku di dalam ruangan di cermin kaca
Vas itu seharusnya ada di sana.
Bahkan jamnya salah.
Oh, papan catur.

oh papan catur
Alice berjalan ke sana, tetapi tidak menemukan pionnya.
Aku.

Mereka sepertinya tidak ada di mana.

Mari kita lihat seperti apa negeri cermin kaca itu.
alice berjalan keluar rumah
alice berjalan keluar rumah
dia melihat sekeliling dan melihat sebuah taman
dia melihat sekeliling dan melihat sebuah taman
Dia melihat sekeliling dan melihat sebuah taman.
Jauh di kejauhan, dekat sebuah bukit.

oh betapa cantiknya
Betapa cantiknya.
Aku harus lebih dekat ke bukit itu.
Alice berjalan di sepanjang jalan yang tampak panjang dan berliku.
Kenapa aku tidak mendekat?
Oh, ini rumahnya.
Tapi bagaimana caranya?
Semakin dia berjalan menuju bukit, semakin dia jauh.
Sampai rumah muncul di depannya lagi.
Apa? Tapi bagaimana caranya?
Oh, aku akan pergi ke arah yang lain.
Aku sungguh tidak bisa mengerti.
Oh, Alice telah mencapai gerbang taman.
Tapi dia bingung bagaimana itu bisa terjadi.
Wow, itu begitu indah.
Aku berharap kau bisa bicara.
Kami bisa bicara ketika ada orang yang layak diajak bicara.
Alice tercengang. Dia belum pernah mendengar bunga bicara sebelumnya.
Apakah semua bunga berbicara di sini?
Lebih keras dan lebih jelas darimu setidaknya.
Kau adalah bunga yang aneh.
Warnamu tidak tepat.
Lupakan warna, kelopaknya tidak cukup melengkung.
Mungkin dia turis.
Di tempat asalku, bunga tidak berbicara.
Rasakan tanahnya, bagaimana menurutmu?
Ini sangat keras.
Sebagian besar petak bunga sangat lembut sehingga bunganya selalu tertidur.
Aku menyukai tempat tidur yang empuk.
Kau tahu, ada bunga lain sepertimu di taman ini.
Itu berjalan jalan juga.
Maksudmu ada orang lain di sini?
Seperti apa dia?
Terlalu merah dan kelopaknya tinggi dan terlipat.
Dia memiliki duri di kepalanya juga.
Oh, dia datang.
Alice berbalik dan melihat Ratu.
Merah mendekatinya.
Dia terlihat seperti ratu di papan caturku.
Oh, bagaimana dia bisa lebih jauh?
Mungkin kalau aku berjalan sebaliknya.
Jangan katakan "oh" untukku, itu kasar.
Elis sekarang mengerti bahwa segala sesuatunya berlawanan di dunia ini.
jadi aku akan mencari penjahat denganmu
Kau siapa? Bicaralah dan hormat.
Aku Alice, yang mulia.
Dan aku datang dari sisi lain cermin kaca.
Dan kenapa kau datang ke sini?
Aku mencoba mencapai bukit, tapi.
Lalu kenapa kau di sini?
Sebelum Elis tahu apa yang terjadi, dia dan ratu berlari ke atas bukit.
Yang mulia, bisakah kita berhenti?
Kita hampir sampai.
Pepohonan terbang melewati mereka dan tak lama kemudian mereka berdua berhenti.
Alice melihat ke depan dan tercengang.
Itu terlihat seperti papan catur.
Ada sungai yang membagi tanah menjadi kotak besar.
Aku berharap aku bisa menjadi ratu juga.
Apakah kau pikir aku bisa?
Tapi kau akan mulai sebagai pion terlebih dulu.
Untuk menjadi ratu, kau harus mencapai persegi delapan.
Aku akan mengantarmu sampai ke alun-alun tiga.
Dari sana kau harus naik kereta ke alun-alun 4.
Lebih cepat, lebih cepat.
Alice merasa kakinya akan jatuh.
Tapi akhirnya mereka sampai di kereta yang berhenti.
Oh, ke mana dia pergi?
Apa kau akan naik?
Kalau begitu cepatlah naik.
Alice bergegas naik ke kereta.
Dia melihat sekeliling, mengagumi berbagai makhluk di sana.
Tapi mereka juga sedang menatapnya.
Anak yang begitu muda.
Sungguh makhluk yang aneh sekali.
Apakah dia turis?
Perjalanan kereta itu panjang dan tidak nyaman dengan semua penumpang berbisik-bisik di sekitar Alice.
Akhirnya dia turun di alun-alun keempat.
Oh, syukurlah aku sudah sampai.
Sekarang ke mana aku harus pergi?
Kenapa kau lakukan itu?
Tapi aku tidak melakukannya.
Kenapa kita bertengkar?
Aku tidak ingat kenapa.
Aku tidak tahu.
Tapi dia pendek.
Ya, kalian berdua juga pendek.
Apa kalian tahu cara menuju ke square?
Kami tahu rimanya.
Aku tahu tentang kalian berdua dan detak dari sebuah puisi.
Sekarang aku ingat.
Tolong beritahu aku caranya.
Si kembar lari meninggalkan Alice di balik pohon, menggigil ketakutan.
Badai meskipun kuat, tapi langsung menghilang secepat datangnya.
Jangan hilangkan selendang itu.
Oh, Ratu Putih.
Betapa anehnya dia terlihat.
Ratu Putih benar-benar berantakan.
Pakaiannya terlihat tidak begitu rapi.
Dan rambutnya juga berantakan.
Itu berarti angin mencurinya dariku.
Biarkan aku melakukannya untukmu, Yang Mulia.
Kadang aku lupa kalau aku adalah ratu.
Tidak tahu bagaimana berjalan seperti itu atau berpakaian seperti itu.
La di da di di di da di di.
Bagaimana aku bisa sampai ke kotak 8?
Ambillah langkah ke kiri dan membungkuklah.
Kurasa tidak begitu.
ini tidak baik
aku tidak berhenti
bagaimana kita bisa mengembangkan laki laki
Apa yang terjadi?
Ratu Putih berubah.
Dan Alice mendapati dirinya menatap telur yang mengambang.
Telur tiba-tiba mulai tumbuh dan naik ke udara.
Oh, aku tahu kau.
Kau Humpty Dumpty, kan?
Aku telah membaca tentangmu di sebuah buku.
Pasti itu buku yang sangat intelektual.
Ya, tidak juga. Namaku Alice.
Aku tidak tahu apakah itu harus berarti sesuatu.
Tentu saja. Ajukan pertanyaan lain.
Ya, kenapa kau sendirian di sini?
Pertanyaan konyol, karena tidak ada orang lain di sini bersamaku.
Tolonglah, ini persegi yang mana?
Itu sebanyak jari di satu tanganmu.
Jadi kota kelima?
Mungkin, mungkin tidak.
Alice mulai bosan dengan Humpty Dumpty. Jadi dia berbalik dan pergi.
Dia segera mencapai alun-alun ke-6 dan kagum dengan apa yang dilihatnya.
Ada kerumunan yang bersorak pada pertarungan antara singa dan unicorn.
Unicorn yang sebenarnya.
Oh.
Oh ya ampun, kapan ini berakhir?
Yang mulia, kenapa mereka berdua bertarung?
Mereka bertarung untuk mahkota.
Aku pikir cukup untuk hari ini.
Aku hampir mengalahkanmu.
Nak, potong kuenya.
Aku orang. Aku belum pernah melihat unicorn sebelumnya.
Dan aku belum pernah melihat orang sebelumnya.
Mengapa tidak ada yang menyajikan kue untukku?
Oh, aku mencoba, tapi setiap kali aku memotongnya, itu menempel kembali.
Itu karena kau salah melakukannya.
Sajikan terlebih dulu, lalu potong-potong.
Dia melihat irisan itu membelah diri saat dia menyajikan kue.
Oh, suara apa itu?
Suara itu memekakan telinga.
Dan Alice bangkit dan berlari menyeberangi sungai.
Setelah beberapa saat, suaranya meredah.
Tapi ketika dia membuka matanya, dia benar-benar tersesat.
Apakah aku mencapai kotak yang lain?
Skag, kau sekarang adalah tawananku.
tidak dia milikku
tidak dia milikku
tidak dia milikku
tidak dia milikku
Kang.
Tidak, dia milikku.
Alice ketakutan saat mereka mulai bertarung.
Dia dengan cepat bersembunyi di balik batu besar.
Oh ya ampun, aku tidak ingin menjadi tawanan siapa pun.
Suaranya sudah berakhir.
Salam, ini kemenanganku.
Aku tidak ingin menjadi tawananmu. Aku ingin menjadi ratu.
Itu akan terjadi. Aku akan melihatmu dengan selamat di kotak kedelapan.
Tapi kesatria putih yang baik hati membawa Alice melintasi padang rumput dan anak sungai sampai akhirnya.
Akhirnya aku mencapai kota ke-8.
Aku harus meninggalkanmu. Selamat bagimu, yang mulia.
Hah, betapa indahnya.
Oh, apa ini? Ini mahkota.
Saat Alice menatap mahkota yang indah itu, dia tiba-tiba mendapati dirinya duduk di singgasana besar.
Dua ratu di sampingnya.
Oh, di mana aku?
Di pestamu tentu saja.
Kau sekarang ratu, Alice.
Tapi kau bertingkah seperti angsa kecil.
Aku bisa bertindak seperti ratu.
Perintahkan pemain trompet untuk berhenti.
Tapi suara Alice tidak cukup kuat untuk memerintah pesta itu.
Kau lihat, minta kepala pelayan untuk membawakanmu makanan.
Alice mencobanya, tapi tidak ada kepala pelayan yang bisa mendengarnya karena bising.
Dia tidak bisa menjadi ratu yang layak tanpa bantuanku.
Alice menjadi marah dan melihat ini, Ratu Merah mengecilkan diri untuk melarikan diri.
Tapi Alice menangkapnya tepat pada waktunya.
Mengapa kau harus begitu melelahkan?
Anehnya, Ratu Merah mulai berubah bentuk.
Dia menjadi lebih berat dan lebih berbulu dan segera tumbuh ekor.
Oh, apakah itu semua mimpi?
Oh, kucing, aku harus memberitahumu semua tentang hal itu. Kemarilah.
Sudah kubilang Alice itu imajinatif.
Atau apakah itu sungguh hanya sebuah imajinasi biasa?

kau tidak bisa menjadi ratu yang layak